Dan untuk mengetahui informasi lebih lanjut, kita tergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia Clarissa Aradia.
Selamat pagi Ara, sampai saat ini berapa jumlah korban hilang sampai jiwa, luka, serta pengungsi di gempa Cianjur?
Selamat pagi, Maggie. Dapat kami sampaikan bahwa per tanggal 28 November 2022 yang lalu,
Disampaikan bahwa terdapat sebanyak 323 korban yang meninggal dunia.
Sementara hingga saat ini tim SAR gabungan masih terus berfokus dalam upaya pencarian 9 orang yang masih dinyatakan hilang.
Apabila hari-hari sebelumnya terdapat 3 titik utama fokus pencarian tim evakuasi.
Namun di hari ke-9 proses pencarian ini dipersempit menjadi hanya dua titik saja.
Yakni di Kampung Cicadas dan juga di salah satu RT 03 yang juga terkena dampak di Kecamatan Cugenang.
Dan saat ini pun juga kalau berbicara soal pengungsi.
Sudah ada lebih dari 100.300 orang yang dinyatakan harus mengungsi dikarenakan bangunan ataupun juga rumah mereka mengalami rusak parah.
Sedang dan juga ringan.
Dan mereka juga mengalami trauma sehingga mereka juga masih enggan untuk kembali ke rumahnya masing-masing.
Bukan hanya bangunan rumah saja yang rusak.
Melainkan juga sejumlah infrastruktur, salah satunya juga di Lapas Cianjur.
Dalam hal ini adalah Lapas kelas 2B Cianjur.
Di sini terdapat lebih dari 700 warga binaan dan juga ada lebih dari
Orang yang bertugas setiap harinya yang juga terkena dampak dari gempa.
Dan untuk mengetahui seperti apa sebenarnya penanganan yang dilakukan oleh tim Lapas Cianjur.
Saat ini saya sudah bersama dengan Kalapas kelas 2B Cianjur, Jawa Barat dengan Bapak Tommy.
Bapak Tommy, kalau kita berbicara soal lapas ini kan salah satu lokasi yang cukup berbahaya apabila terjadi gempa.
Untuk penanganannya pada saat kejadian tersebut seperti apa, Pak?
Dan apakah yang ditakutkan masyarakat biasanya adalah warga binaan ini nanti lepas atau melarikan diri.
Seperti apa Pak sebenarnya?
Ya, pada kesempatan baik ini pertama saya ucapkan terima kasih kepada teman-teman CNN.
Perlu saya laporkan jumlah warga binaan hari ini 729 dalam keadaan aman dan sehat dan lengkap.
Petugas kita ada 94 termasuk saya.
Penanganan kita, kita pastikan bahwa memang pos-pos kesehatan yang pasti.
Pertama pos pengobatan, kesehatan, lalu makanan pokok.
Lalu juga terima kasih banyak, kita dapat banyak bantuan kok dari masyarakat.
Terima kasih masyarakat Indonesia yang membantu.
Sehingga kita dapat memberikan tambahan ekstra fooding untuk warga binaan.
Sehingga perlu juga langsung bisa dilihat sampai detik ini alhamdulillah dalam keadaan sehat.
Dan pelayanan semua kita tetap laksanakan.
Hak-hak mereka semua kita laksanakan dengan baik.
Nah, Bapak, yang ditakutkan masyarakat adalah mereka yang memutuskan untuk melarikan diri.
Seperti apa pengamanan yang dilakukan?
Karena mengingat kalau dari 94 petugas yang bersiaga sebenarnya.
Tapi dalam setiap regunya kan hanya ada 11 sebenarnya yang disiagakan.
Seperti apa, Pak?
Penanganannya pada saat itu dan sampai saat ini.
Apakah ada penambahan petugas juga?
Ya, penanganan standar bencana untuk di lapas itu memang penambahan keamanan.
Kita dapat bantuan juga dari Lapas Sukabumi dan Warung Kiara.
Lalu ditambah dengan 10 orang dari teman-teman Batalion Rider.
Lalu bagaimana pola keamanannya?
Memang pendekatannya memang lapas ini unik.
Lapas ini lapas pertama di Indonesia yang menerapkan konsep pesantren.
Warganya pun kita sebut santri gitu. Jadi.
Ketika pasca kejadian, kami langsung melakukan konsep pendekatan yang tetap religius.
Artinya langsung mengajak mereka untuk berdoa bersama dan lain-lain.
Karena memang saat kejadian pasca hari pertama itu memang bisa dipastikan trauma lah.
Mereka ada yang sampai lompat-lompat dari lantai 2 dan lain-lain gitu.
Sehingga cedera, ada 9 orang warga binaan kita cedera, namun sampai detik ini sudah kondisi normal.
Jadi memang pendekatannya unik.
Di sini, di Cianjur, tentunya berbeda nanti di tempat lain.
Tapi alhamdulillah lah, berkat doa semua, berkat doa masyarakat Indonesia.
Sampai detik ini warga binaan kita tetap saya tekankan dalam konsep pembinaan keagamaan jadinya.
Itu yang bisa meringankan beban mereka, meredakan emosi, sedih, kecewa, dan lain-lain.
Jadi pendekatannya begitu.
Selain parameter keamanan tentunya.
Pak, kalau berbicara soal parameter keamanan.
Tadi kami juga sempat melihat bahwa ada.
Bangunan ataupun juga bagian dari benteng yang roboh begitu.
Kemudian juga ada tower pengamanan yang juga ikut retak dan juga berbahaya dan tidak bisa lagi digunakan begitu ya Pak.
Bagaimana penanganan selanjutnya?
Apakah dalam kurun waktu pekan depan atau 2 minggu selanjutnya akan segera dibangun kembali begitu, Pak?
Iya, kami malah kesempatan ini makasih Mbak ingetin.
Terima kasih yang sebesar-besarnya untuk Bapak kami, Bapak Pak Dirjen.
Irjen Polisi Reinhard Silitonga, Pak Dirjen Pemasyarakatan.
Jadi hari pertama.
Beliau langsung datang dan langsung tim PPL, Dirjenpas dan kementerian datang.
Makanya itu langsung mereka pembersihan puing-puing untuk tembok nanti yang langsung dibangun sudah dari berapa hari.
3 hari lalu pun sudah mulai dibangun tembok darurat.
Namanya konsep tembok darurat.
Karena standarnya sebulan ke depan udah pasti harus berdiri.
Jadi berkat perhatian dari Pak Dirjen, Pak Menteri, luar biasa lah.
Pokoknya penanganannya luar biasa cepat sekali.
Kami sangat senang dan terbantu sekali.
Baik Pak, kalau terkait dengan penanganan lanjutan bahwa melihat ada lebih dari 700 orang yang akhirnya harus mengungsi saat ini di tengah lapangan begitu ya Pak ya.
Apa artinya harus ada tambahan lagi logistik bantuan?
Karena kalau tadi berdasarkan statement pas kita ngobrol gitu ya Pak ya.
Hanya ada sekitar 7 tenda besar dan juga 10 tenda kecil, sementara jumlah warga binaan yang saat ini masih ada di sini ada 729 begitu, Pak.
Ketika kami bercoba untuk bertanya ke warga apa yang dibutuhkan malam.
Mereka rata-rata minta itu baju koko, sarung, peci yang bersih gitu.
Karena mereka tetap ingin sholat.
Nah, untuk logistik sih lebih cenderung ke extra fooding kalau di kami.
Karena negara sudah menyiapkan kok 9 sembako kita masak.
Kita juga punya pos dapur yang alhamdulillah aman, tidak terdampak gempa ini.
Jadi untuk logistik kami tetap butuh.
Bantuan dari masyarakat bentuknya sifatnya extra fooding kok.
Terima kasih banyak, Pak Tommy.
Selamat kembali bertugas.
Semoga aman semuanya ya.
Baik, Maggie, kalau tadi kami juga sempat berbincang dengan Kalapas.
Menyampaikan juga bahwa hal yang dibutuhkan itu bukan hanya tenda tambahan juga.
Kemudian juga kalau melihat kondisi dari sejumlah posko pengungsian lainnya.
Ini masih membutuhkan uluran tangan dari sejumlah relawan.
Khususnya di tenda-tenda darurat.
Dan sejauh ini sudah ada sebanyak 341 posko pengungsian.
Yang tersebar di lebih dari 154 desa yang terkena dampak dari guncangan gempa bumi.
Sebesar 5,6 magnitudo pada 21 November yang lalu.
Baik, kami akan terus memantau perkembangan, penanganan dan juga pencarian korban bencana.
Cianjur. Terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Clarissa Aradia.
Selamat bertugas kembali.